Biaya vaksinasi dan pengobatan pasien COVID-19 meskipun status pandemi dicabut dan diganti endemi COVID-19 pada Rabu 21 Juni.
Jaminan pembiayaan ini selanjutnya akan diatur lebih lanjut dalam peraturan pemerintah.
Meski demikian, pemerintah tetap menganjurkan untuk melakukan vaksinasi sebagai upaya pencegahan.
Saat ini vaksinasi dan penanganan atau pengobatan pasien COVID-19 masih dijamin oleh pemerintah.
Kemudian kebijakan selanjutnya akan diatur oleh pemerintah.
Oleh karena itu, saya mohon kepada masyarakat untuk dapat melakukan vaksinasi di gerai vaksinasi terdekat bagi yang belum melakukan vaksin sampai dengan booster kedua.
Untuk tetap menjaga imunitas tubuh dan mempertahankan herd immunity di masyarakat.